Ada yang mau melawan aku.
Jangan ambil dia dari tangan saya. Tadi.
tadi sudah ngobrol sama
Sama Pak Kiai.
Dan Pak Kiai.
Belum mempertemukan Zubair sama Tuhan.
Karena dia sendiri belum pernah ketemu.
Jangan dengerin omongannya.
Saya tidak segan-segan.
Mengobrak-abrik pesantren ini.
Kalau Pak Kiai macam-macam.
Setelah berwudu, Pak Kiai.
Mau mempertemukan Jubair dengan Tuhan.
Dia sendiri belum pernah ketemu dengan Tuhannya.
Semoga Allah melindungi Zubair.
Pak, jangan, Pak. Pak,
Ampunin dia, Pak.
Ampun ini.
Ini hukuman bagi siapa saja yang melanggar aturanku.
Kamu sudah berani-beraninya menemui.
Kiai dia menjadi musuh besar ayah.
Ampunin dia, Pak.
Biarkan dia, Bu.
Biar dia mampus kedinginan.
Kau? Hah? Ngomong apa? Kamu akan tetap ayah siksa.
Selama kamu masih mengucapkan kata-kata.
Saya datang dari Jakarta.
Dengar tentang Pak Sabili.
Tapi baru sekarang.
Saya datang untuk minta tolong, Pak.
Ibu mau menyingkirkan.
Saya tahu semua keinginan Ibu.
Dengan tersingkirnya istri tua.
Maka ibu bisa menguasai suami ibu.
Berikut semua hartanya.
Apalagi istri tuanya udah lumpuh dan sakit-sakitan.
Jadi mudah kan ngerjainnya?
Oh, sangat mudah.
Uang bukan masalah buat saya.
Ibu harus percaya.
Wanita yang membeli kain sulam.
Taman itu cantik sekali, Bu. Juber belum pernah melihat.
Wanita secantik itu.
Sudah sepantasnya.
Kamu mempunyai pendamping hidup.
Lagi kalau wanita.
Dia, nak? Safina tinggal di pesantren.
Ayah melarang Juber untuk ke pesantren Kiai Mansuri itu.
Kamu harus temui dia, Nak.
Kalau kamu mencintai sesuatu,
Kamu harus rela mengorbankan apa pun untuknya.
Kamu harus berani menentang ayahmu.
Tapi ayah itu punya kekuatan yang tinggi, Bu.
Dia kuat dan berkuasa.
Supir segan melawan ayah.
Nak, ayahmu itu cuma manusia biasa.
Kamu dan ayahmu itu sama-sama punya kekuatan.
Memang di mata manusia itu.
Ayahmu luar biasa, Nak.
Tapi di mata Tuhan.
Dia bukan apa-apa.
Ayahmu itu bagaikan semut yang tidak berdaya, Nak.
Jika kamu menjadikan Tuhan sebagai pelindungmu.
Selama ini ayah yang melindungi Juber.
tuhan yang bisa melindungi
Tuhan yang bisa menghidupkan dan mematikan seseorang.
Tapi di mata Zuber.
Ayahlah yang melakukan semua itu, Bu.
Ayah bisa menghidupkan orang mati?
Bisa, ayah bilang begitu.
Hanya Allah yang mampu, Nak. Hanya Allah. Baik.
Kenapa, Mas?
Kenapa, Masya Allah? Tahu.
Penyakitmu itu bukan penyakit biasa.
Ada kekuatan jahat yang mempengaruhinya.
Baca Kulhu, Anas, dan Al-Falaq sebanyak mungkin.
Qul a'udzu birabbin nas.
Minal jinnati wan nas.
Lam yalid walam yulad walam yakul lahu.
Ada yang mau melawan aku.

Udah deh, nggak usah masuk.
Ntar ketahuan sama suami gue lagi.
Gue masih kangen sama elu, Mon.
Alah, udah deh.
Kapan-kapan kan kita bisa ketemu lagi.
Pokoknya kalau harta suami gue udah di tangan gue, kita pasti bisa wujudkan cita-cita kita.
Gue pengen kita hidup berdua lagi kayak dulu, Mon.
Kalau harta suami gue udah gue kuasai, kita pasti bisa hidup berdua lagi.
Ketahuan kamu ya.
Kamu selingkuh ya?
Sudah banyak orang yang bilang kalau diam-diam kamu itu suka selingkuh.
Sekarang ketahuan dasar perempuan murahan kamu.
Tapi
kamu mengganggu istri orang ya
Hei, kamu.
ini boleh jadi acara